Itu Jessica dihalangin sama Om Irfan.
Iya, bisa jadi sih.
Kita pulang aja ya.
Angga juga tadi kan telpon mau ketemu.
Kayaknya ada urusan penting.
Mama masih mau nunggu 15 menit aja.
Ini nggak bisa jalan lagi nih.
Ini harus di.
Diarak ke bengkel, Mbak.
Tadi pemesanannya sudah dibayar pakai aplikasi kan ya?
Nggak usah, Pak.
Terima kasih banyak, Mbak.
Tungguin taksi lewat.
Aja deh.
Taksinya kayaknya ada penumpangnya deh.
Gak ada yang berhenti lagi.
Mau sampai kapan aku di sini?
Aku nggak boleh begini terus.
Aku harus keluar dari sini.
Tapi gimana caranya?
Aduh.
Aduh, habis makan kenyang banget dah.
Makan mulu lo.
Badan udah gede.
Gue cek dah. Udah lah. Buruan.
Ayo Bu, saya bantu. Aduh. Aduh. Aduh. Aduh. Aduh, sakit.
Kalau gue diemin dan dia kenapa-kenapa,
Kayaknya sih enggak, Bos, beneran.
Aduh, kenapa ada aja sih masalah?
Saya harus pastikan Bu Mayang baik-baik aja.
Karena saya sudah janji ke Randy untuk memastikan ibunya aman.
Bawa ke dokter nggak?
Yaudah, itu di lantai dasar apartemen.
Itu ada klinik.
Ya, periksakan ke dokter.
Ya, tapi dijaga.
Jangan sampai dia ke mana-mana.
Jadi mereka percaya kalau aku sakit.
Ibu sekarang saya bawa ke dokter.
Ibu jangan coba-coba.
Kalau ibu kabur, ibu tahu sendiri akibatnya.
Bening banget nih.
Mana nih, Neng? Mau diantar nggak nih sama Bang? Tolong pergi, tolong pergi.
Ganggu aku. Takut, kita orang baik kok. Enggak, tolong pergi. Tolong pergi, tolong.
Mana ya Jessica ya?
Rasa nggak akan datang mah.
Pasti Jessica dihalangin sama Om Irfan.
Iya, bisa jadi sih.
Kita pulang aja ya.
Angga juga tadi kan telpon mau ketemu.
Kayaknya ada urusan penting.
Mama masih mau nunggu 15 menit aja.
Mohon pergi, pergi, pergi.
Udah lebih dari 15 menit, Ma.
Aku yakin pasti Jessica nggak datang.
Mau lanjut ditungguin apa gimana?
Ya, sebenarnya sih mama masih mau nunggu, tapi.
Ya udah deh, kita pulang aja.
Kita pulang aja deh.
belainya bel aja ya
Terima kasih, Pak.
Ma, udah dong Ma, jangan sedih kayak gini terus.
Kita akan cari cara kok gimana untuk temuin Jesse.
Ma, kita kan udah tahu kalau Jesse itu anaknya Om Irfan.
Kita dengan datangin rumahnya.
Gak semudah itulah. Gimana kalau Irfan gak bolehin kita ketemu Jesse?
Kita semua udah tahu rahasia Om Irfan, Ma.
Gimana pun Om Irfan harus bisa mempertemukan kita sama Jesse.
Thank you. Makasih, sayang. Itu kan mau.
Mobil Al. Andin! Al! Andin!
Andi! Al!
Berhenti, Mas.
Ngapain?
Iya, kenapa?
Siapa?
kita mau berang andien andien andien andien pas pas berhenti mas ada karavao
ngapain rafael lari lari enggak tahu

Ibu, saya benar-benar minta maaf.
Ya, saya terlambat.